Malah diem aja sih.
Bener kan ulah Daddy?
Kok malah diem sih?
Daddy nggak tahu apa-apa kok.
Lah, terus kalau misalnya bukan ulahnya Daddy?
Dad, padahal ya.
Maaf ya, tante lihat handphone dulu.
Karena anak saya minta dinner dengan saya.
Sekalian juga saya mau membicarakan soal rencana untuk mempertemukan anak-anak kita.
Maaf Tante, sebelumnya bukan maksud aku buat kepo sama Tante.
Tapi jujur aku penasaran.
Itu barusan WA dari Om Raymond.
Lo kok nanya gitu sih?
Maaf Tante, sebelumnya.
patin juga dia orangnya
wa kerja player
Tapi jujur.
Kenapa?
Itu baru.
Om Raymond.
Ini Pak Remon tadi.
WhatsApp kasih tahu maksudnya dia mau pamit.
Langsung tadi kan gak sempet pamit.
Karena dia mau pergi sama anaknya.
Dia mau ngebahas masalah.
Tante mau dinner kan.
Anaknya sama Putri.
Apa gue kasih tahu Tante Nawang ya?
Kalau orang yang selama ini neken dan buat Putri.
Itu sebenarnya anak dari Om Raymond.
Tapi kalau gue kasih tahu yang sebenarnya.
Putri pasti marah.
Dan.
Tante Nawang pasti bakal kecewa.
Terus bakal jauhin Om Raymond.
Gue jadi serba salah.
Kalau Tante Nawang semakin dekat dengan Om Raymond.
Terus akhirnya Mel tahu.
Pasti Mel bakal buat Putri makin menderita lagi.
Ya udah, Tante.
Aku harus ngomong apa ke Mel soal rencana pertemuan dia dengan Putri ya?
Aku yakin banget.
Mel pasti akan marah kalau tahu perempuan yang sudah buat aku jatuh cinta lagi.
Ternyata ibu dari orang yang selama ini dia benci.
Apa aku nekat aja ya?
Langsung mempertemukan Mel dengan Putri.
Karena nggak mungkin Mel mau diajak kompromi soal ini.
Gimana reaksinya si Mel kalau tahu dedinya itu deket sama Tante Nawang?
Dia pasti bakal marah banget.
Lo jangan sampai bilang Atta ya.
Iya, lo tenang aja.
Gue gak bakal kasih tahu soal ini ke Ata.
Lagian gue gak mau kok sampai pangeran tahu kalau Tante Nawang itu deket sama dedinya Mel.
Lo gak bakal tinggal diam kan kalau sampai si Mel itu cari masalah lagi sama Putri?
Lo tenang aja, Cit.
Gue bakal tepati janji gue.
Kalau gue bakal lindungi Putri dari siapa pun yang mau nyakitin dia.
Ini gimana ya cara balikin account gue?
Hampa banget hidup rasanya.
Jadi kok jahat banget sih sama aku?
Kenapa Mel tiba-tiba bilang kalau aku jahat ya?
Apa dia sebenarnya dia sudah tahu soal kedekatanku dengan Myros?
Daddy bisa jelasin semuanya.
Daddy jelasin pelan-pelan ya, tapi kamu jangan marah, please.
Jadi semua ini ulah Daddy?
Maksud kamu apa sih, Daddy? Daddy nggak ngerti.
Iya, Daddy kan yang nyuruh orang kantor Daddy, IT Daddy untuk nge-hack semua account aku.
Hah? Bener kan?
Oh, ternyata cuma soal medsos.
Malah diem aja sih.
Bener kan ulah Daddy?
Kok malah diem sih?
Daddy gak tau apa-apa kok.
Lah, terus kalau misalnya bukan ulahnya Didi, siapa dong?
Dad, padahal ya, aku lagi ngadain giveaway buat orang yang bisa nemuin pangeran di mana aku bakal kasih hadiah.
Kamu ngasih giveaway di medsos.
Orang bisa curiga dengan kebutaan kamu.
Dad, kok yang diomongin Daddy sama Tasya sama Vanya sama ya?
Sekarang orang buta kasih giveaway di medsos.
Gak mungkin, Mel.
Daddy yakin Tasya sama Vanya udah capek dengan kebutaan kamu.
Mau sampai kapan?
Ih, kok Daddy jahat sih sekarang?
Ini kasar ya sekarang sama aku.
Udah, stop, stop.
Aku udah gak mau dengerin apa-apa, tau gak?
Bye, udah sebel sama Daddy.
Bu, aku barusan ketemu sama papa, Bu. Dan.
Sebaiknya kamu pulang sekarang. Putri itu perlu istirahat.
Bu, tapi kan aku ke sini karena.
Pangeran, Ibu minta tolong ya, sebaiknya kamu pulang ke rumah kamu.
Ibu gak mau Putri itu kena masalah dari papa kamu.
Sepertinya ada hal lain yang papa omongin ke ibu.
Sampai-sampai ibu sebegitu ngelarang gue buat ketemu sama usus goreng.
Kenapa semuanya jadi begini?
Di saat gue merasa kalau cuman usus goreng yang bisa bikin hidup gue jadi penuh warna.
Tapi gue gak akan nyerah.
Gue akan buktiin.
Itu bisa mengalahkan ego semua orang.
Bu, tadi kayaknya aku dengar suaranya pangeran.
Dia ada di luar.
Iya, tadi ada pangeran.
Tapi udah pulang kok.
Put.
Kenapa ibu nggak biarin dia masuk?
Kamu tuh perlu istirahat.
Ibu gak mau besok dokter jadi batalin kamu pulang karena ngelihat kondisi kamu drop kurang istirahat.
Ya udah, mendingan sekarang kamu istirahat ya.
Ibu juga udah capek banget sayang. Bubuk ya. Maafin ibu, Put, karena ngelarang kalian.
Kalian untuk bertemu. Ibu gak mau kamu semakin terluka kalau terus dekat dengan pangeran.
Kayaknya ibu benar-benar terluka karena papanya pangeran.
Apa aku harus menjauh dari pangeran supaya ibu bisa tenang?
I love you, Putri.
I love.
With all my heart.
Putri, ini ada titipan dari seseorang buat kamu.
Ini apa dari siapa, Sus?
Kamu buka aja, nanti juga kamu tahu kok siapa pengirimnya.
aku cintamu dengan hati hati

aku cintamu dengan hati hati
aku cintamu dengan hati hati
Bertemu denganmu adalah takdir.
Tapi jatuh cinta kepadamu.
Itu adalah pilihanku.
Kamu harus ingat satu hal.
Akulah pangeran yang akan selalu menjaga putriku.
Gue tunggu lo di luar. Ada kejutan lain buat lo.
Batu bata.
aku akan mencari yang lebih baik untukmu
Hah?
gua tunggu lo di luar
Sih? Jayus banget sih lo.
Izinin saya, Pangeran Batu Bata, untuk ngajakin lo jalan-jalan.
Ngerjain gue ya?
Kok ngerjain sih? Gue kan udah bertekad. Mulai sekarang, gue akan bersikap manis ke lo.
Mau jalan sendiri apa mau digendong?
Yuk, Putri Batu Bata.